Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Banjir yang mengepung ibu kota selama 2 hari kemarin mengakibatkan banyak kendaraan mogok.
Namun kondisi tersebut ternyata membawa berkah bagi pemilik bengkel yang ramai diserbu para pelanggan.
Sejak banjir melanda ibu kota, sejumlah bengkel perbaikan motor ramai didatangi pelanggan Jumat pagi.
Salah satunya bengkel motor yang terletak di Jalan Petamburan, Tanah Abang, Jakarta Pusat ini.
Lokasinya yang berada tak jauh dari lokasi banjir ternyata membawa berkah bagi pemiliknya.
Karena bengkel terus diserbu pemilik kendaraan.
Kebanyakan kendaraan mengalami mati mesin karena sejumlah persoalan.
Seperti busi yang sudah tidak lagi berfungsi, aki soak, hingga oli yang telah bercampur air.
Jika hari biasanya bengkel tersebut hanya memperbaiki 15 motor,
Namun 2 hari belakangan ini sudah lebih dari 30 motor yang masuk.
Ada sekitar setengah ya.
Ini bang yang diganti bang, yang diperbaikin bang.
Meski membawa berkah, namun mereka berharap agar banjir tidak kembali datang, terlebih melumpuhkan Jakarta.